Kalau Bang Akbar nih sekarang kesibukan lain di luar Golkar apa sih?
Kesibukan saya itu ya pertama tentu saya kan memang bukan terikat.
Secara resminya kan ada di lembaga ini, lembaga Akbar Tandjung Institute.
Lembaga ini memang kita maksudkan juga membawa visi dan misi yang.
Kira-kira sejalan juga apa yang menjadi visi dan misi yang ingin saya.
Sosialisasikan kepada masyarakat gitu, publik gitu.
Kalau weekend biasanya Bang Akbar ngapain aja, ke mana pergi?
Kalau weekend itu pergi ke satu tempat agak jarang sebetulnya.
Tapi kalaupun dalam semangat weekend, kami, saya dan anak-anak dan nyonya.
Kami pergi makan malam sama-sama.
Biasanya pakai mobil yang saya sendiri yang menyetir.
Nyetir karena saya suka nyetir.
Dan memang dibutuhkan orang dalam usia saya ini masih membutuhkan itu.
Karena demikian kan refleksnya masih terus diuji kan.
Nyetir itu kan membutuhkan refleks yang juga cukup ini kan, cepat.
Ngetik itu kan ada macam-macamnya.
Nah, itu yang selalu kita makan sama nyonya, sama anak-anak.
Kalau kepergian-bepergian itu agak jarang.
Sebetulnya. Ya memang saya dengan nyonya.
Ada rencana nanti 2016 ini.
Bulan April rencana kami akan pergi sama nyonya, itu aja.
Atau mungkin juga nanti kalau kapan, 4 tahun depan, ada ke tempat-tempat lain.
Tapi kalau yang agak rutin itu aja.
Buku favorit apa?
Saya kalau dilihat dari segi buku lebih banyak tentu buku-buku politik.
Buku-buku sejarah politik, sejarah tokoh-tokoh.
Dan sedikit juga buku-buku ekonomi.
Dan ekonomi yang juga tentu ada kaitannya dengan politik, ekonomi politik.
Gitu loh. Itu yang lebih banyak.
Tapi juga akhir-akhir ini juga saya banyak juga bicara tentang soal-soal hukum.
Karena semakin penting juga kan.
Hukum kan luas sekali kan juga.
Tapi tentu karena spirit yang ada sekarang ini kan.
Dalam kaitan dengan pemberantasan korupsi.
Saya juga ingin memahami lebih banyak soal-soal yang terkait dengan pemberantasan korupsi.
Dari perspektif hukum.
novel suka nggak
Novel suka nggak, Bang?

Juga ya. Bang, dengan pencapaian Abang yang selama ini sejauh ini, masih ada cita-cita yang belum tercapai nggak, Bang? Atau harapan tujuan yang belum tercapai sampai saat ini? Sampai saat ini belum.

kalau saya lihat sih semuanya saya sudah menyukuri
Dengan posisi-posisi yang saya dapatkan selama ini.
Ada nggak sih kebiasaan sehari-hari Bang Akbar yang tidak pernah ditinggalkan sampai sekarang mungkin?
Kegiatan yang saya anggap saya butuhkan memang secara fisik tentu adalah olahraga.
Saya selalu usahakan saya berolahraga.
Kalau bisa setiap hari, kalau bisa.
Kebetulan rumah.
Saya di dekat apartemen yang fasilitas fitness centernya cukup.
Apartemen yang di jalan apa itu Senopati.
Kebetulan di situ apartemen itu ada satu unit kami punya.
Keluarga kami yang sekarang ditempati anak saya.
Untuk ke situ saya bisa jalan kaki aja.
Bisa jalan kaki dekat lah artinya.
Dan itulah saya gunakan kalau berenang.
Kalau tidak sempat berenang, saya fitness.
Fitness saya di rumah saya aja.
Ada ruangan saya, ada situ ada treadmill.
Situ saya itu.
Dari dulu kalau melihat foto-foto Bang Akbar itu tidak pernah ada jenggot atau kumis.
Itu memang sengaja nggak pengen punya jenggot atau kumis biar lebih macho mungkin.
Enggak, memang saya ya begitu.
Saya berusaha terus untuk mencukur.
Supaya rapi gitu lah ya.
Karena kalau saya biarkan tumbuh, tidak bagus.
Kumuh saya itu nggak bagus gitu.
Iya. Pernah, Bang, itu ada. Ya kalau misalnya umroh atau haji.
Kan praktis kita nggak sempat lagi mandi yang teratur kan.
Saya sendiri, aduh kurang bagus saya ini.
Akhirnya saya berusaha untuk rapi.
Ya saya setiap hari memang saya cukur.
Sehingga ya kelihatan, saya nggak tahu apa kesan kalian.
Tapi saya merasa ya bersih gitu lah, enak gitu loh.
Ini sekarang ada dua pertanyaan.
Maksudnya hanya pilihan dan Bang Akbar hanya tinggal jawab aja dari pilihannya. Misalnya.
Ini Bang Akbar lebih suka kopi atau teh?
Itu harus pilihan ya.
Ya sekarang ini ya teh lah.
Walaupun sebenarnya kopi saya juga tidak bisa hindari.
Tapi teh juga.
Jadi kalau seandainya bisa dipilih dua, dua-duanya.
Teh itu kayak saya lihat, tapi mana ya?
Saya minum air putih juga harus.
Tapi selalu juga setelah itu saya harus minum teh.
Gitu. Kalau masakan Padang atau Sunda?
Iya, kalau itu.
Karena itu makanan kami sehari-hari kan.
Kalau musik lebih suka keroncong atau klasik?
Kalau musik itu ya saya sih nggak begitu ada spesialis.
Lagu-lagu, ya tentu lagu-lagu yang pop.
Terutama lagu-lagu Sumatera.
Tapanuli itu saya memang termasuk yang saya suka mendengar lagu-lagu itu.
Nah, itu aja.
Kalau ini Pejabat daerah. Pejabat daerah, Pak Ahok atau Pak Ridwan Kamil?
Ridwan Kamil itu memang orang yang memiliki visi yang kuat untuk membangun daerahnya.
Memiliki kemampuan yang dibutuhkan untuk membangun daerah dengan pengetahuan dia tentang perkotaan.
Karena dia background juga arsitek.
Kemudian dari kuah penampilan sebagai pemimpin, menurut saya memang lebih enak.
Si Ridwan Kamil dibandingkan Ahok.
Oh, kan agak meledak-meledak begitu kan.
Dan hitungan kami memang agak lebih intelektual dalam itunya.
Dalam penyampaian-penyampaian itunya.
Kalau ini kan lebih straight. Siapa ini kan? Si Ahok ini.
Lebih suka memancing atau main golf misalnya?
Kenapa mancing suka?
Walaupun saya tidak hobi, bukan tidak hobi, tidak sering melaksanakan.
Ya, ada sesuatu yang kita harapkan dari situ mendapatkan sesuatu gitu loh ya.
Dengan memancing itu, saya ingat waktu saya kecil loh.
Kan tempat saya kan di tepi sungai.
Suka mancing, aduh enak ini.
Satu kepuasan tersendiri kan.
Tapi kalau udah umpannya disentuh oleh ikan itu kan kita merasa itu.
Hanya dia memancingnya.
Kalau golf saya tidak.
Juga pernah pengalaman golf dan juga tidak bisa merasakan di mana keenakannya golf itu.
Kalau ini Bang, media lebih senang televisi atau koran?
Karena ada pendalaman kalau koran itu.
TV itu kan cuma.
Kalau Koran itu pendalaman.
Saya ingin pendalaman.
Jadi tidak hanya beritanya.
Tidak newsnya aja.
Tapi juga saya membutuhkan kontennya, isinya.
Terlepas dari soal Munas atau tidak, menurut Bang Akbar, Golkar, siapa sosok yang menurut Bang Akbar bisa memimpin Golkar saat ini keluar dari krisis? Saya.
keluar dari krisis
Ya, melihat tentu orang-orang yang saya harapkan bisa melakukan perubahan dan perbaikan terhadap partai.
Orang-orang itu kalau dari segi sumbernya.
Yang lebih banyak saya lihat tentu orang-orang.
Kader Golkar yang ada di DPR.
Yang juga secara struktural juga aktif dalam partai.
Sementara itu yang referensi saya.
Untuk mencari orang-orang, tentu orang-orang yang juga dari KUA, pengalamannya, pendidikannya, rekam jejaknya.
Itu juga tentu menjadi catatan saya gitu.
Akan menjadi bagian daripada apa.
Katakanlah catatannya akan menjadi dasar saya untuk menentukan pilihannya itu gitu.